Mengenal lebih dekat dengan produk pembiayaan.
Pernahkah Anda merasa kesulitan mengembangkan usaha karena terbatasnya modal?
Kini Anda tidak perlu khawatir karena Anda dapat memperoleh tambahan modal dengan mengajukan pembiayaan ke lembaga keuangan.
Pembiayaan dapat diperoleh dari dua lembaga, yaitu melalui bank atau fintech lending.
Masing-masing memiliki keunggulan tersendiri.
Apa saja perbedaan produk pembiayaan dari bank dan fintech lending?
Dari sisi kegiatan usaha, bank menghimpun dana simpanan dari masyarakat umum.
Dan menyalurkan dalam bentuk kredit pinjaman untuk korporasi, UMKM, atau nasabah perorangan.
Sedangkan fintech lending merupakan penyedia platform atau website atau aplikasi perantara.
Antara pemberi pinjaman dan penerima pinjaman.
Untuk melakukan transaksi pinjam meminjam berdasarkan perjanjian.

Sumber dana pinjaman bank terdiri dari tabungan, deposito, giro, modal pemilik, dan penerbitan surat utang.
Sedangkan pada fintech lending, sumber dana pinjaman berasal dari orang atau badan hukum.
Yang memiliki dana dan ingin meminjamkannya kepada pihak lain.
Pemberi pinjaman dari bank adalah pihak bank itu sendiri.
Sedangkan pemberi pinjaman dari fintech lending.
Adalah orang atau badan hukum sebagai pemilik dana, bukan perusahaan fintech lending.
Risiko penyaluran pinjaman bank akan ditanggung bank itu sendiri.
Sedangkan risiko pinjaman melalui fintech lending ditanggung oleh pemberi pinjaman.
Pengawasan dilakukan atas bank sebagai lembaga kepercayaan yang menghimpun dana masyarakat.
Di sisi lain, pengawasan dilakukan terhadap penyelenggara fintech sebagai perantara.
Atau platform dalam melaksanakan market conduct antara pemberi pinjaman dan penerima pinjaman.
Manfaat yang didapatkan UMKM setelah mendapatkan pembiayaan adalah sebagai berikut.
Meningkatkan perputaran cash flow.
Melakukan pengembangan atau ekspansi bisnis.
Membantu dalam pengadaan barang atau peralatan usaha.
Yuk, manfaatkan produk pembiayaan untuk meningkatkan modal.